Selamat malam, Partai Demokrat membebaskan beberapa kadernya di daerah untuk mendukung Jokowi Ma'ruf di persaingan Pilpres 2019.
Sikap politik itu tentu berseberangan dengan keputusan Partai Demokrat yang mengusung Prabowo Sandiaga Uno.
Lalu bagaimana para mitra koalisinya menanggapi manuver ini? Apakah ini sebagai dinamika politik yang biasa saja?
Ataukah benar seperti tudingan beberapa pihak yang menyebutkan proses pembentukan koalisi masih setaraf administratif, belum kawin secara politik?
Itulah ulasan kami malam ini. Saya Alvito Dinova Gintings. Anda menyaksikan AFP.
Ada politik transaksional yang berada di dalam ketidaktahuan kami. Itu yang membuat saya menyebutnya jadi Jenderal Kardus.
Gejolak di internal kubu pendukung Prabowo Sandiaga acap kali terjadi bahkan sejak koalisi ini dibentuk.
Mahar politik hingga yang terbaru mengenai tudingan politik dua kaki yang dimainkan Partai Demokrat belakangan ini.
Lalu bagaimana kubu pendukung Prabowo Sandiaga mengatasi persoalan di level internal mereka?
Kami akan membahasnya bersama para narasumber yang telah hadir di studio.
Ada Andi Arief, Wasekjen Partai Demokrat.
Yandri Susanto, Ketua DPP Partai Amanat Nasional.
Mardani Alisera, Ketua DPP Partai Keadilan.
Sejahtera dan Henry.
Universitas Paramadina Jakarta.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, assalamualaikum.
Sesungguhnya saya ingin memulai diskusi ini.
Dengan memeluk Andi Arief, tapi.
Karena foto-foto yang sudah beredar.
Soal pelukan itu sudah.
Viral gitu ya. Jadi.
Dikomentarin loh sama sebelah.
Saya mau mulai dengan cara yang tidak biasa.
Orang melihat dari luarlah.
Yang kemudian bisa membaca apa yang terjadi di dalam.
Setelah sekian lama.
Kita melihat itu kan.
Ini kan diawali dengan drama. Ya.
Yang urusannya sama.
Material berbentuk kertas.
Diawali dari situ.
Apa namanya, pengumuman terjadi malam-malam.
Seperti yang kita lihat sekarang.
Ketika pendaftaran Pak SBY tidak ada.
Yang hadir justru AHY dan Ibas.
Dan lain sebagainya.
Kubu sebelah sana udah oke.
Walaupun ada pertanyaan soal Pak Maruf.
Yakin Pak Mahfud dan lain sebagainya.
Tapi relatif lebih solid.
Di sini ini sepertinya masih belum selesai di dalam sendiri.
Gimana menurut Anda?
gini ada satu sisi yang masih belum selesai di dalam sendiri gimana menurut anda
Sisi yang positif sebetulnya dari koalisi Prabowo Sandi ini.
Irama politiknya masih ditentukan oleh kubu ini sebetulnya.
Nah, kalau memang pertanyaan tadi awalnya.
Kalau memang Demokrat bisa all out waktu itu.
Ini luar biasa.
Karena ada juara dua periode di sana, Pak SBY.
Sehingga kalau kemudian SBY masuk di koalisi ini.
Peluang kemenangannya itu akan mencuat.
Tapi kan ternyata.
Dramanya ini tidak selesai, Mas Alvito.
Satu persatu nih muncul lagi, muncul lagi, muncul lagi sehingga.
Membuat seolah olah kok.
Kenapa ini nggak selesai-selesai antara Demokrat dengan Gerindra ya?
Karena kan pertanyaan selanjutnya kok PAN dan PKS adem ayem aja ya.
Apakah ini terkait dengan
Isu yang pertama tadi yang dilontarkan kan.
Maksud saya itu yang terlihat kok.
Beberapa kali bahkan.
Permainan dua kaki ini.
Untuk ngetes atau?
Bukan sih, saya melihatnya memang.
Beban persepsi sejarah.
Waktu di 2014 mengatakan.
Di bawah ini merasa, oh bisa jadi ini penyeimbang boleh kali ini ya.
Yang sekarang ini gitu.
Walaupun sebetulnya kan sekarang sudah punya.
Perahu sendiri ini gitu.
Ada fatsun ya sebenarnya.
Kemudian oleh Mas Andi Arief kan di tweet tuh.
Dua kaki itu artinya satu di pileg, satu di pilpres.
Kemudian itu diulang lagi oleh Mas Ahaye.
Mas Ahy berkata.
Terus dilanjutkan lagi sama seperti tweetnya Mas Andi Arief tuh.
Satu di pileg, satu di pilpres.
Nah, memang kondisi ini.
Sayangnya tidak bisa dimanfaatkan oleh kubu Jokowi.

maksud saya tidak ada kapitalisasi itu gitu ya

Membuat kubu Jokowi terlihat semakin kuat.
Dengan bergabungnya Lukas NMB atau TGB.
Atau Pak Karwo gitu ya.
Atau mungkin nanti ada lagi yang muncul.
Karena dianggapnya hanya sebagai supporter aja.
Ini. Nah, mudah-mudahan orang-orang yang tadi pindah itu sadar juga bahwa dirinya ini.
Dan yang menarik
PKS dan PAN juga kayaknya.
jadi kayak oh ya sudah

kontes kali ini sebenarnya pertandingan pks dan pan
Ini jangan-jangan kontes kali ini.
Ini sebenarnya pertandingan persahabatan katanya gitu.
Jangan-jangan yang saya melihatnya justru.
Oh, ini adalah persiapan.
Semuanya dianggapnya 2019 ini.
Sudah melegowokan Pak Jokowi lagi 2019.
Sambil masing-masing diam-diam.
Kecuali Ustadz Mardani mungkin ya dengan hashtag 2019.
Coba kita saksikan yang ini dulu.
Ini penting untuk kita dengarkan.
Sebelum kita lanjutkan diskusi.
Saya lihat kekecewaan.
Pak SBY itu memang tidak bisa ditebak.
Tapi harus diingat.
Melalui gestur kita bisa menebak.
Saya melalui Gus Dur saya lihat.
Beliau tetap masih teringat.
Kejadian awal di kediaman beliau.
Waktu bertemu dengan Pak Prabowo.
Nah, inilah yang saya doakan.
Semoga tidak ada dusta.
Di rumah sendiri Bapak juga.
Nggak mau ketemu dengan sahabat.

Apa karena kurang sehat atau apa.
Saya nggak ngerti.
Mudah-mudahan kita doakan selalu Pak SBY sehat.
Tapi kembali karena dikatakan.
Akan turun sebagai jurkam.
Di depan aja nggak mau keluar.
Di beberapa daerah. Jadi.
Oke, itu pernyataan dari.
Mantan kawan seiringnya.
Saya mau tanya ke PKS dan Demokrat dulu.
Ke Ustadz Mardani dulu.
Diam-diam aja karena.
Nggak ada yang salah atau gimana?
Kalau ngelihat Demokrat dulu deh.
PKS melihat Demokrat gimana?
Yakin all out dukung Prabowo Sandi.
Tetapi memang kita semua ada.
Pada medan tempur yang baru.
Dengan sudah jelasnya.
Dua pasang ini.
Demokrat, PKS.
Mungkin kajian tentang kotel efeknya ya.
Karena itu sebagian masing-masing.
Punya tafsir sendiri ya.
Bahasa sederhananya kita kan nggak bisa.
Menang di Pilpres.
Tapi di pileknya tidak lolos.
Kalau itu yang terjadi.
Yang lain turun.
Maka tidak akan efektif.
Kalaupun Pak Prabowo menang.
Parlemen tidak dikuasai.
Oleh satu kubu.
Nah, itu akan.
Itu akan memperpanjang proses.
Kami di PKS.
Tidak ingin menilai.
Teman-teman Demokrat mungkin.
Kalau saya malah agak bagus.
Bad boys itu lebih diperhatikan.
Saya belum pernah dipeluk Prabowo.
Andi udah nih ya.
Tulus teman Demokrat.
Mengangkat masalah yang ada.
Benar-benar di depan mata.
Saya tidak ingin komentari tim Pak Jokowi ya. Monggo.
Tapi dengan Demokrat angkat.
Ini realitanya benar kok.
Kotel efek mungkin teman Gerindra ya.
Salah satunya mungkin.
Kita perlu ada strategi-strategi.
Di mana pembagian pasukan.
Kalau di PKS kami merangkum.
Memenangkan pilpres saat yang sama.
Pasukan pileknya jalan.
Nah, tapi ini yang dipikir kayaknya yang kedua dulu ya.
Iya, selamatin dapur dulu.
Pileg dulu berarti kan?
Kami punya formula.
Di mana sekali mendayung.
Dua tiga pulau terlampaui.
Jadi apa yang dipilih.
Oleh Demokrat kalau memang itu pilihannya.
Bisa dipahami oleh PKS.
Pada saat sekarang ini.
Kami memahami karena begini.
Kalau PKS paham.
Demokrat melakukan itu.
Terus Pak Prabowo bilang.
Yang dukung gua terus siapa?
Gitu kalau semuanya mikir.
Pak Prabowo juga mesti memahami realita yang baru.
Ini pilpres pertama kali 5 kotak suara.
Dijadikan satu sesuatu yang sebetulnya tidak mencerminkan presidensial.
Presidensial artinya presidensial dulu, baru pileg berikutnya.
Maka partai pemenang pilpres peluangnya pemenang pileg.
Nah, tetapi oke lah, itu kan proses belajarnya kita.
Kalau kami memahami lebih baik bisul itu pecah sekarang.
Kita manage bareng-bareng, kita pahami bareng-bareng.
Kita petakan bareng-bareng, kita beri ruang bareng-bareng.
Mas Yandri, ini jangan-jangan karena tim pendukungnya.
Parpol pendukungnya juga nggak percaya nih Pak Prabowo bisa menang.
Karena itu ya selamatkan.
Kalau yakin menang.
Dari gerakan akar rumput di bawah itu.
Nuansa kemenangan itu sungguh luar biasa.
Mengelola itu menjadi sebuah kenyataan.
Tinggal memang bagaimana fungsi partai koalisi ini betul-betul solid ya.
Dan saya lihat itu solid, nggak ada masalah.
Misalkan Partai Demokrat.
Ah, gimana solid dari awal berantem.
Kan terkonfirmasi.
Misalkan tadi malam itu ketika kunjungan Prabowo Sandi ke rumah Pak SBY.
Sampai-sampai Pak SBY mengatakan siap menjadi jurkam.
Artinya kalau saya melihat Demokrat kalau ada pun.
Di bawahnya itu ada yang membelot.
Misalkan kan. Itu mungkin istilah saya itu.
Misalkan Lukas Enembe ya.
Saya tahu di situ memang basis Demokrat.
Kalau misalkan tiba-tiba Lukas Enembe langsung misalkan mendukung Prabowo.
Mungkin goncangannya ibarat pesawat langsung bruk turun.
Bisa mabuk penumpangnya.
Artinya Demokrat juga memikirkan bagaimana basis ini terjaga.
Konstituen mereka terjaga.
Yang tadi Prabowo menang.
Terus kita mayoritas juga di parlemen.
Bisa jadi misalkan ini.
Di Papua, Jokowi tetap menang.
walaupun menang tipis misalkan beda dengan dua ribu empat belas
Prabowo ada kenaikan suara di situ.
Tapi Demokrat tetap terjaga konstituennya sama yang lain-lain.
Artinya sumbangsi kursi DPR itu bisa juga terjaga dari Papua.
Nah, kalau Prabowo menang.
Untuk menjalankan program-program pemerintah selama 5 tahun.
Nah, artinya gini, Bang Alvito.
Saya melihat apa yang terjadi di Demokrat.
Itu tidak perlu dibesar-besarkan sebenarnya.
Masih ada waktu untuk melakukan konsolidasi.
Masih ada waktu untuk komunikasi.
Dengan pengurus-pengurus Demokrat yang ada di daerah.
Contoh misalkan waktu Rakernas PAN.
Saya yang mimpin waktu itu tanggal 8 Agustus.
2 hari sebelum pendaftaran ke KPU.
Sama, ada tiga provinsi PAN secara terang benderang mendukung Jokowi waktu itu.
Yang kedua NTT.
Yang ketiga Kepri.
Tapi memang dalam Rakernas itu sudah komitmen.
Boleh kita berbeda di proses.
Tapi ketika sudah diputuskan secara institusi.
Melalui forum tertinggi yaitu Rakernas.
Maka semua harus tunduk dan patuh terhadap keputusan itu.
Akhirnya PAN 34 provinsi alhamdulillah solid, Bang Apito.
Nah, artinya gini.
Saya meyakini betul apa yang dilakukan Demokrat itu.
Insya Allah tidak akan mengganggu kemenangan Prabowo Sandi.
Demokrat juga punya kepentingan terhadap kemenangan Prabowo Sandi.
Karena apa namanya hajat politiknya.
Ataupun kepentingan Demokrat untuk mengawal bangsa ini ada di Prabowo sekarang.
Karena di pihak sana nggak diterima.
Karena ada Ibu Mega misalkan ada handicap di situ.
Nah, artinya saya yakin betul.
Hakul yakin betul.
Melalui Pak SBY, melalui Pak AHY.
Dan kawan-kawan saudara saya ini Andi Arief ini.
Akan all out untuk memenangkan Prabowo Sandi.
Nah, artinya kita ingin menang di Pilpres.
Juga ingin menang di pemilu legislatif.
Artinya kita Pak Prabowo dilantik di apa namanya di MPR DPR.
Di hadapan mayoritas koalisi PAN, PKS, Demokrat, dan Gerindra.
Nah, dampak elektoralnya ini.
Menurut kami jangan sampai dinikmati oleh Gerindra saja.
Salah. Begini, di kubunya Pak Jokowi.
Itu semua partai berebut untuk mendapatkan foto.

Keyakinan sangat besar bahwa Jokowi.
Popularitasnya tinggi, elektabilitasnya tinggi.
Dan karena itu akan memberikan dampak kotel efek yang signifikan.
Kalau tinggi, Mas.
Nah, di sini ini kok kesannya kayak.
Ya kita kan juga harus ngurusin dapur kita.
Sebelum juga kemudian kita ngurusin.
Ini sebenarnya.
Seperti apa sesungguhnya, Mas Andi?
Yakin nggak yakin karena.
Gimana sih sebenarnya?
Oh, kita PAN PKS ini sahabat lama.
Sudah biasa berkoalisi dari 2004.
Ya, dua kali kita
Tapi koalisinya kan dulu setelah.
Pilpresnya setelah pileg.
Jadi kalau untuk kesamaan dengan PAN PKS kita nggak ada masalah.
Walaupun waktu itu sempat ngomong mahar tuh.
Itu soal itu nanti kita bicarakan.
Sudah pelukan, sudah pelukan.
Pan, PKS dengan Demokrat ini.
Bisa ada masalah dengan Gerindra.
Karena koalisinya baru pertama kali.
Kecuali di pilgub-pilgub ya.
Nah, menurut hitungan Partai Demokrat.
Menang atau kalah Pak Prabowo.
40%. Ya, itu poinnya.

Nah, ini pasti ada dampak elektoralnya.
Nah, dampak elektoralnya ini.
Menurut kami jangan sampai dinikmati oleh.
Karena kita selesai pasangan Sandi Uno dideklarasi.
Memang Gerindra mengalami kenaikan.
Tiga partai ini ternyata.
Tidak terpengaruh langsung dengan.
Kotel efek dari deklarasi itu.
Nah, semalam Pak SBY bilang sama Pak Prabowo,
Bahwa memang dampak yang sudah terlihat adalah pada Gerindra.
Karena itu mari berembuk, masih ada waktu.
Jadi prinsipnya sebelum tanggal 23.
Biarlah perdebatan ini terus ada.
Tapi setelah tanggal 23 di perdebatan apa.
Penetapan itu dilakukan.
Semua harus berjalan satu.
Jadi ada kekhususan-kekhususan kita.
Mungkin nanti teman-teman PKS dan PAN juga akan sama.
Bahwa prioritas utama daerah pertarungan itu adalah.
Jabar, Jateng, Jatim, Sulsel, dan Sumut.
Nah, sedangkan Sumatera, Banten dan DKI.
Itu kekuatan empat partai ini ada.
Jadi mungkin tidak masalah.

Tapi untuk Indonesia Timur minus NTB.
Dan Sultra, misalkan NTT, kemudian Bali.
Papua, Papua Barat, Maluku, Maluku Utara.
Ini kekuatannya tidak seimbang.
Jadi seperti juga teman PKS ada formula khusus.
Partai Demokrat juga nanti akan menawarkan formula khusus.
Di mana tidak daerah-daerah yang Pak Jokowinya kuat.
Kalau dipaksakan bukan berarti suara partai ini akan dimakan oleh Gerindra.
Tapi akan dimakan oleh partai sebelah.
Itulah makanya kita akan menggunakan taktik berlapis.
Jadi bukan caleg yang mengkampanyekan apa namanya Pak Prabowo Sandi.
Tapi nanti akan ada tim khusus yang mengkampanyekan Pak Prabowo Sandi.
Nanti kita lakukan kepada polisi.
Jadi ini untuk melindungi koalisi ini agar besar semua.
nah kita punya formula dua puluh lima lima belas delapan tujuh
Sebetulnya berdasarkan suara sekarang dikali dua itu.
Masuk akal nggak tuh angkanya?
Kalau kemudian mesin partainya jalannya maksimal sih masuk akal.
Minimal tuh maksudnya untuk.
All out semuanya.
All out semuanya untuk gempur kanan kiri.
Angka itu angka legislatif kan berarti? Angka.
Berarti all outnya untuk legislatif, untuk kampung masing-masing.
Otomatis untuk masing-masing.
Nah, menariknya begini.
Setiap parpol pendukungnya Pak Prabowo Sandi ini punya kriteria dan ciri khas yang beda-beda gitu.
Masing-masing sudah punya kolamnya sendiri-sendiri, nggak rebutan kolam.
Ini keuntungannya Prabowo Sandi.
Itu bisa rebutan basis tuh.
Karena ya misalnya contohnya ada PDIP di sana.
Tapi terus kemudian misalnya ada PKPI gitu ya.
Terus ada Hanura ada, kemudian ada Perindo dan Nasdem misalnya.
Kan mereka rebutan basis tuh.
kalau yang ini nih
Kalau yang ini nih.
Otomatis hampir pasti kerebutan basisnya nggak ada.
Hanya saja memang kelemahannya ini kan begini.
Jadi kita ngomongnya masih dalam ranah legislatif ya?
masih dalam ranah legislatif
Kalau legislatif ini artinya kan ini urusan dapur masing-masing.
Karena serentak ini.
Ya kan dua-duanya harus.
Basisnya adalah menang atau kalah Pak Prabowo.
Ini yang harus saya pegang dulu.
Jadi bahwa ada efek, kotel efek kepada masing-masing partai ini.
Ya, artinya kan gini Bang, logikanya tuh logika kotel dulu.
Kita berjuang mendapatkan apa nih?
Apakah elektabilitas kita akan naik?
Kalau nggak naik ya udah.
Kalau kayak gitu kita nyebrang aja.
Itu kan logikanya sudah 40% ini.
Jadi belum nyambung nih.
Inilah tugas partai.
Maksud saya gini, bukan formulanya kemudian mendekatkan sosok Prabowo Sandi.
Dengan apa yang dijual oleh partai.
Jadi ngeblend ini.
Belum bisa seperti itu.
Di antara 10 partai yang ada.
Oke. Berarti PKS sama PAN juga sama dong?
PKS pan, jangankan PKS pan.
Nah, ini memang harus dipikirkan.
Jadi PR-nya itu bukan cuma PR-nya PAN, PKS sama Demokrat.
Partai lain termasuk PDIP pun memikirkan gimana caranya kotel efeknya Jokowi ini nyampe ke pileg.
Gimana caranya tuh?
Calon anggota legislatif PDIP jualan Jokowi di Sumatera Barat.
Pasti kan kalau ada yang mau iseng-iseng pasang juga foto Prabowo di situ.
Supaya dapat juga daerahnya.
Nah, makanya memang agak sulitnya adalah di sistem serentak ini memang narik antara capres cawapres ke.
Jadi nggak ada formula generik ya?
Saya punya teori gini.
Kita nggak bisa melakukan pulau baru dengan peta lama.
Peta yang selama ini itu peta lama.
Ketika dua pemilu dipisahkan.
Kasus di Brexit Inggris, saya pelajari micro campaign itu sangat efektif.
Salah satu yang mereka angkat itu tentang curry house ya.
Ada 600 ribu pemilih keturunan IPB.
India, Pakistan, Bangladesh.
Yang ternyata ini menjadi penentu kemenangan Boris Johnson.
Kalau ikut dalam Europe, maka yang menjadi chef untuk curry house Eropa Timur.
Nggak akan ada original taste.
Tapi kalau kita Brexit, mereka IPB boleh masuk.
Kita bawa sendiri.
Nah, itulah kami di PKS sedang memetakan bagaimana micro campaign.
Satu lagi big data ya.
Ini Trump itu cuma dengan dapat 50 juta pengguna Facebook di empat negara.
Ohio, Florida yang elektoral.
Tapi dengan pendekatan yang big data. Nah,
Nah, makanya ketika dalam beberapa saya memuji tulus teman Demokrat mengangkat isu ini.
Karena buat saya atau kita di PKS.
Biarkan satu hari umur politik itu panjang gitu.
Kita masih ada 7 bulan gitu.
Dan itu bisa terus melakukan sinkronisasi gitu.
Ini bukan karena ini akal akalan karena koalisi yang rapuh ya?
Karena sebelumnya ada cerita soal gope-gope itu.
Untuk memaafkan itu kemudian ya udahlah Demokrat bolehlah supaya kita bisa.
Kalau itu kan udah terbukti, Bawaslu udah turun.
Nggak ada, udah selesai.
Kalau mau diterusin monggo.
Kami malah terbuka.
Lebih baik ya.
Tetapi problemnya adalah bahwa kita punya dua figur yang saling tidak ideal.
Tidak dari banyak partai.
Tapi Pak Prabowo firm dengan ketegasannya.
Sandi firm dengan milenial dan mak-mak militannya gitu loh.
Sehingga gabungan dua ini kalau di mirroring dengan nyuwun sewu Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
Ya, kami yakin gitu.
Ini mengganggu PAN dan PKS nggak tweetnya Andi Arief?

Tapi pertanyaan saya Mas Yandri, kenapa waktu daftar misalnya Pak SBY nggak ikut?
Terus kemarin waktu pasangan calon presiden dan wakil presiden berhadapan dengan media, Pak SBY kayaknya menghindari untuk satu frame bersama Prabowo.
Kalau itu kan.
Ke rumah Pak SBY.
Dokumen ke KPU itu.
Tapi Pak SBY.
Di situ ada Pak Prabowo.
Pak Amin Rais.
Dan Pak Sohibul Iman.
Dan yang lain-lain.
Kpu itu kan.
Masalah teknis saja.
Teknisnya apa sih?
Tahapan yang akan.
Untuk menjadi sah di KPU.
Termasuk yang kemarin.
Tapi pertanyaan saya gini.
Oh, signifikan sekali.
Dan itu menunjukkan bahwa.
Komitmen Pak SBY.
Itu bahwa memang.
Mungkin ya Pak SBY.
Nggak mau jadi jurkam.
Tapi kan munculnya harusnya.
Oh, ini kan belum masa kampanye.
Ya kan belum penetapan.
Belum ada nomor urut.
kan masih tanggal dua puluh tiga
Tiga, Bang.
Nggak usah dibesar-besarkan.
Nggak keluar dari rumahnya.
Itu nggak perlu.
Bagaimana komitmen Demokrat itu.
Ya nggak ada masalah.
Kemarin saya jumpa pers itu tuh.
nggak ada bang jul
Nggak ada masalah. Nggak ada masalah.
Jadi jangan juga.
Ketika ketidakhadiran secara fisik.
Pejabat sebuah partai.
Ketika ada acara.
Hal-hal yang sangat teknis itu.
Nggak ada juga.
Enggak juga begitu.
Selama itu dalam koridor.
Dan semua pernyataan-pernyataan.
Masih satu suara.
untuk memenangkan prabowo sandi
Saya kira nggak ada masalah.
Ada yang mau ditambahkan?
Udah kebangun semua nih ya.
Solid di tataran narasi.
Solid di tataran narasi.
Kalau PAN, PKS, Demokrat.
Ini sudah terbiasa.
Udah kedipan mata aja udah.
Kan dengan Gerindra ini.
Yang masih harus ada.
Gerindra kita udah oke.
Jadi kita mesti ada kesepahaman.
Sekarang ini kondisinya.
Masih jauh di bawah.
Nggak munculnya Pak SBY.
Nanti saya jelasin dulu.
Itu kan menunjukkan bahwa.
Masih ada yang mengganjal.
Setelah malam kardus itu.
Apa pun masih jadi magnet.
Pak Amin Rais ini kan.
Bom atom yang siap.
Ledakan kapan saja.
Karena itu sekarang.
Itu adalah Pak Prabowo dan Sandi.
Jadi publik harus.
Diarahkan magnetnya itu ke sana.
Kalau Pak SBY yang keluar.
Nanti yang diwawancarai?
Komentar PSB nanti yang akan dikutip.
Bahwa dia hanyalah.
Nanti menjadi jurkam.
Menjadi mentornya Pak SBY.
Dan yang sekarang superstarnya adalah.
Beda dengan kubu sebelah.
Kalau suku sebelah.
Superstarnya Erick Thohir sekarang.
Kan nggak dipilih.
Nah, itu perbedaannya.
Kita masuk persoalannya.
Kalau kita lihat di media.
Kalau ditemuin bareng-bareng.
Ada masalah gitu.
Tapi ini kan serunya.
Kita buka lagi.
Kita buka lagi.
Itu tweet Andi Arief lah yang paling top.
Coba kita saksikan bersama di Twitter.
Bisa dilihat di layar yang.
Anda saksikan ini.
Dalam koalisi Gerindra.
Pan, Demokrat, dan PKS.
Memiliki catatan politik dua kaki adalah.
PAN dan PKS.
PAN mengusung Prabowo Pilpres namun ikut Menteri Jokowi.
PKS ikut kabinet SBY namun di parlemen melawan.
Demokrat tidak ada catatan.
Ini 9 September.
Ini mengganggu PAN dan PKS nggak tweetnya Andi Arief ini?
Ini kan bicara masa lalu kita.
Iyalah, nggak ada masalah.
Semua terjadinya memang.
Kalau saya tidak salah.
Memang belum ada tweet kontroversial lagi setelah pelukan.
Setelah pelukan dengan Prabowo itu memang belum ada.
Nah, tapi sekarang kalau kita catat.
Ada satu sebetulnya yang membuat pertanyaan besar di kubu.
Berada dalam satu kelompok semuanya.
Ketua tim sukses.
Wakil presiden kan udah keluar dari.
Ya, itu kan pada malam itu.
Malam-malam itu kan diumumkan.
Sebelumnya kan enggak.
Kenapa saya bilang jadi pertanyaan?
Ini memang apakah solid akan mendorong Gerindra menjadi sebuah
Atau memang ingin memperjuangkan.
Presiden dan wakil presiden saja.
Karena kalau misalnya tadi perbincangannya adalah.
Seolah olah itu memang tidak ada masalah dengan.
Prabowo dan Sandi.
Tapi terus kemudian setiap kali.
Atau ada pertanyaan yang lebih sarkas lagi.
Atau jangan-jangan karena nggak dapet di sana ya akhirnya di sini saja lah.
Kita pokoknya di sini untuk menyelamatkan 2024.
Dan gini juga Mas Alvito, satu lagi.
Justru dari empat partai politik.
Yang mendapatkan cobaan cukup besar.
Minggu-minggu ini tuh memang Demokrat gitu kan.
Kemudian ada hoax yang katanya.
Tugu Pak SBY mau dihilangkan.
Di NTB gitu kan, terus terus menerus seperti itu aja gitu.
Apakah ini menjadi target gitu ya?
Petahana untuk menyerang salah satu di antara empat partai ini.
Saya nggak ngerti juga. Tapi yang jelas memang.
Yang tidak dimainkan oleh kubu petahana.
Asian Sentinel.
Oh iya, Asian Sentinel juga kan tiba-tiba muncul lagi tuh. Ya.
Jadi banyak nih Demokrat.
Dan ya, tadi gue mau ngomong apa ya?
Oh ini, satu-satunya yang pembeda.
Antara kubu petahana dengan kubu oposisi ini adalah.
Ini kubu oposisi terlihat lebih genuine karena tidak ada simbol simbol.
Kalau Pak
Jokowi itu kubunya sering banget munculin simbol-simbol gitu.
Naik motor besar bareng-bareng pendaftaran.
Beberapa simbol pada saat kemarin Erick Thohir dimunculkan.
Gimana mau ngeluarin simbol?
Nah itu dia, itu maksud saya.
Karena mereka ini terlihat sekali masih jalan sendiri-sendiri gitu.
Kalau bicara soal waktu.
Kubu Pak Jokowi itu udah bekerja bahkan gitu ya.
Apakah kemudian salah satunya.
Soal bandara dan Asian.
Centennial itu kita nggak pernah tahu.
Buktinya nggak pernah ada.
Tapi yang jelas ya ini udah bekerja, udah berjalan.
Sementara kemarin aja waktu Erick Thohir dipilih.
Ada diledekin kan dari kubu seberang.
Tapi itu beda. Waktu kita rapat pada.
Pak Jokowi mengumumkan ketua tim sukses.
Kita bukan memikirkan tim sukses waktu itu.
Kita memikirkan negeri ini bagaimana ketika dolar sedang tinggi waktu itu kan.
Jadi memang beda isu.
Kalau di situ bagaimana?
Ke mempertahankan kekuasaan, ya kita mikir dong.
Negeri ini mau bagaimana supaya selamat.
Jadi mereka mengumumkan Erick Thohir.
Kita bicara bagaimana rakyat yang sedang tertindas sekarang.
Untuk bangkit dari keterpurukan.
Tapi benar nggak jalan sendiri-sendiri?
jalan sendiri sendiri ini sekarang masih jalan sendiri sendiri
Yang sebelah sana?
Kita insya Allah sudah satu titik bagaimana memenangkan Prabowo Sandi.
Kemudian bagaimana juga partai-partai tadi semuanya mengalami peningkatan.
Apa namanya?
iya anggota partai partai itu ya
Jangan lupa juga bahwa mesin partai yang ada di sini.
Itu memang luar biasa.
PAN itu semenjak republik ini ada.
Artinya apa yang terjadi?
Orang-orangnya bekerja di bawah gitu.
Nah, artinya kalau tadi bagaimana.
Seiring sejalan PAN menang di pemilu.
Prabowo menang di Pilpres itu bisa ketemu.
Tapi gini deh.
Fakta. Jadi kalau LC Dini JA mengatakan hari ini 1 koma, wajar.
Coba sekali.
Tapi selalu faktanya salah terus. Gitu.
Saya mau nambahkan sedikit ya.
Kenapa kami Demokrat selalu berkomentar soal Gerindra?
Karena kalau soal pengalaman memenangkan presiden.
Jaringan saksi dan akar rumput PKS.
Kemudian namanya PAN ini memenangkan ketua tim sukses.
Ya kan, kita ada jurkam nasional yang punya daya tarik tertinggi.
Jadi sekarang ini kita memang sedang meminta apa namanya, bukan kebaikan hati ya.
dua ribu empat belas gak menang karena gak join demokrat ya
Join Demokrat ya?
Meminta agar Gerindra ini memang harus affirmative action terhadap tiga partai.
Di kondisi sekarang ini harus betul-betul.
Jangan, sorry.
Ini jangan-jangan isunya semuanya tiga-tiganya isunya di Gerindra ya?
Ya itu dia maksudnya saya.
Bang Vito, kalau dari tadi kita catat.
Yang sering diomongin sama Bang Andi ini adalah kekompakan tiga partai ini.
Jadi Gerindra ini seperti ada di luar.
Diantarkan ke istana. Caranya gimana?
Kalau Partai Demokrat.
Yakin menang ini.
Makanya kita sekarang bicara.
Sebelum menang ini kita atur.
Ini bukan hanya di Gerindra.
Jadi kita nggak bicara soal.
Berapa menteri enggak. Kita lebih baik.
Bagaimana distribusi suara. Distribusi suara.
Ini bisa menguatkan.
Tiga partai ini sehingga juga di parlemen nanti kuat.
Kami menganggap bahwa.
Lebih mudah memenangkan sebetulnya.
Ketimbang untuk membagi ini.
Kami sekarang ini mencegah agar Gerindra.
Tidak besar sendirian.
Kalau dia besar sendirian di atas 20 kitanya.
Kecil-kecil kan kurang bagus juga di parlemen.
Hanya 44% yang menghendaki Pak Jokowi ini.
Walaupun gerakan Pak.
Mardani ini belum matching ya.
Dengan elektabilitas Pak.
Masih nunggu waktu.
Nanti ada tambahan-tambahan misalnya.
Dan sebagainya. Memang kita.
Memperbesar keunggulan di Jawa Barat.
Memperkecil keunggulan di.
Keunggulannya ke Pak Jokowi di Jawa Tengah.
Kita harus menang di Jawa Timur.
Menang di Sumut dan menang di Sulsel.
Kalau berdasarkan exit pollnya.
Sumut dan Sumsel ini.
Sudah makin mengecil jaraknya.
Jadi dulu kita kalah besar, Pak Prabowo.
Kalah besarnya di.
Terutama di apa namanya Sulsel dan di Sumut.
Jadi potensi menang ini ada.
Dan ya Pak Prabowo juga sekarang.
Sudah mulai banyak berubah kan?
Udah mulai banyak berubah.
yang paling penting itu bang andi arief
Jangan sampai mereka milih Prabowo.
Nggak milih di antara kita ini untuk partai.
Itu dia, itu jadi masalah.
Kalau milih Prabowo, milih Gerindra?
Ya, itu.
Jangan sampai ke sana semua.
Jangan sana semua.
Apalagi yang milih partai sebelah sana.
Makanya debat debat PAN PKS Demokrat ini.
Adalah sebenarnya pada Gerindra.
Agar tahu diri.
untuk memikirkan diri juga
untuk memikirkan kita
Nah itulah, itu yang tadi gue bilang kan.
karena kemenangan sudah hampir didapat
Nah, itu dia kan satu makanya itu.
Ini artinya masih ada.
Dari tiga partai pendukung Prabowo saja.
Bukan suuzon, kalau menurut saya ketakutan.
Lebih parah.
Ya karena memang kenyataannya begitu.
Prabowo, ada Sandi, ada Joksan kan.
Nanti kita lihat juga.
Proporsi kemenangan tim suksesnya.
Atau komposisi tim suksesnya.
Yang lain-lainnya dapat berapa juga gitu.
Kemudian jurkam-jurkam daerah gitu.
Kalau kebanyakan jurkam daerahnya Gerindra.
Ya Gerindra lah yang menang.
Ndri, kalau saya punya catatan gini ya.
Cuma Gerindra yang dapat kotel efek.
Contoh misal Pak Joksan ketua.
Tapi efektivitasnya belum tentu tidak tersaingi.
Kalau misalnya Yandri masuk, Andi Arief masuk.
Ini yang nggak pakai embel-embel apa pun menghiasi media terus gitu kan.
Jadi buat kami, buat kami.
Kita masih terus belajar.
Tadi petanya dulu di improve.
Nah, kalau di sana mau seperti apa, monggo.
Ingin tadi dinamis.
Tapi saat yang sama semuanya berkembang.
Jangan sampai statis, cuma satu yang menonjol.
Atau tidak tercapai sinergi.
Nanti itu buruk buat masa depan.
Garis bawahnya udah diucapkan tuh sama Ustadz Mardani.
Bahwa keinginan kerjasamanya kan harus dipertegas.
Jadi memang mudah-mudahan setelah ada pelukan ini.
Ya, pertemuan-pertemuan lagi ini lebih santai juga.
Saya sebagai rakyat.
Pengen juga gitu simbol-simbol kekuatan koalisi Prabowo Sandi ini muncul bareng gitu.
Jadi artinya ada Pak SBY, Pak Amin.
tadi tanggal satu oktober nggak salah
Ya, itu ada saatnya itu. Ada saatnya.
Belum diumumkan.
Nanti kalau misalnya jadi itu mungkin akan mendebarkan ya.
Terlalu cepat juga nggak baik.
Dalam teori panggung tuh ada suspennya dulu.
Sebelum suspend udah mati lampu.
Kita punya genset.
Ini band pembuka nih ya. Tanggal 1. Ada ini band pembuka.
Tanggal 1 Oktober kalau nggak salah semalam tuh mau ada pertemuan semua partai nanti. Iya.
Tunggu tanggal mainnya.
Pak SBY akan hadir. Terburu-buru.
Jadi kalau bisa disimpulkan sebenarnya.
Jadi ini koalisi koalisi empat partai melawan Erick Thohir ini. Mati lampu.
Jadi sebenarnya kalau bisa disimpulkan PAN, Demokrat, PKS ini sebenarnya lagi nunggu nih.
Gerindra sebenarnya mau ngapain, mau baginya kayak gimana, ngaturnya kayak gimana.
Karena ini belum jelas sampai sekarang.
Tapi kita juga nggak berharap nasib kita sama Gerindra lah.
Pan pasti punya cara sendiri.
Kalau nggak ngasih juga kita akan upaya.
Kalau sederhananya it takes two to tango.
Masa kita minta pengharapan dari orang lain.
Oke, Pak Joksan ketua.
Kita ingin tadi kepala daerahnya Gerindra, PKS, Pan, Demokrat nggak usah masuk ke dalam.
Sandi udah memberi contoh bagaimana etika publik.
Sandi nggak perlu mundur kok di Cawagup.
Tapi Sandi bilang kalau saya nggak mundur, saya menyandera warga DKI.
Itu etika publik yang baik.
Nah, itu banyak sekali pelajaran yang sedang kami coba jajaki dalam era baru ini.
Hashtag kita ini menunjukkan betapa bahwa masyarakat cerdas, siap berdemokrasi.
Dan siap berpikir bukan yang selektif.
Gitu. Jadi memang beda di situ. Bang.
Kalau di sebelah sana, bagaimana narik-narik kepala daerah supaya masuk tim sukses.
Kalau kita sarankan jangan.
Lebih baik mereka karena pejabat publik.
Supaya tidak terserempet aturan main.
Biarlah mereka fokus kepada ngurus rakyat.
Jadi kita nggak akan ngerayu Anies, ngerayu apa namanya gubernur PAN, gubernurnya PKS.
Biar aja mereka mengurus rakyat.
Rakyat udah tahu kok mana presiden yang layak dipilih.
Pasti Prabowo pilihan mereka.
Jadi nggak usah diajak-ajak lagi.

Tapi kan itu kan bukan hanya terjadi sekarang.
Sebenarnya di rejim sebelumnya, zaman Pak SBY juga kan.
Keterlibatan kepala daerah itu kan penting.
Nggak ada dulu.
Nggak ada dulu. Oke, 2014.
oke dua ribu empat belas deh kita bicara dua ribu empat belas
Pendukung apa namanya Prabowo Hatta waktu itu kan kepala daerahnya banyak.
Secara resmi nggak ada.
Kalau Pak Jokowi malah merayu-rayu supaya masuk kan.
Apakah di Dewan Penasehat atau di Jurkam, kita enggak.
Sama dengan komitmen hari ini, kita nggak mau melibatkan mereka secara.
Jadi sebenarnya yang jadi masalah itu karena resminya.
Nah, tapi itu jitu juga sih.
Daripada nanti udah masuk tim sukses kepala daerah dipanggil Kuningan gitu kan.
Runyam urusan itu kampanye ya.
Mendingan nggak usah ya.
Kalau itu nggak kepikiran, Ndri.
Pemerintah ini menghargai gerakan 2019 ganti presiden. Kenapa?
Karena ini cara yang paling efektif memindahkan politik identitas menjadi politik yang rasional.
Seperti apa ekspektasi yang bisa didapat publik nanti ketika ini sudah berjalan?
Apa yang akan terjadi? Begini-begini aja.
Enggak, kalau saya berpikir kita akan punya sebuah panggung yang menarik.
Pak Jokowi, sampai sekarang Indonesia net oil importers ya.
Pak Jokowi punya konsep revolusi mental yang quote and unquote.
Jalan tidak, nanti dilihat.
Gimana cara kami membuat karakter?
Nah, itulah nanti adu gagasan dengan data yang jelas, dengan roadmap yang jelas.
Termasuk kami sempat memikirkan.
Orang-orang yang ngisi juga jelas.
Jangan sampai katakan mazhab ekonominya kerakyatan, tetapi ternyata ujuk-ujuk ditaruh menteri keuangannya yang ternyata tidak sesuai.
Kami tidak ingin seperti itu.
Jadi nanti akan jadi pendidikan politik yang menarik.
Lagi-lagi, hashtag kita memberikan satu bukti ada engagement.
Ada partisipasi publik yang tinggi sekarang ini.
Asal kami para elit mampu merayu mereka untuk put attention kepada proses yang indah.
Nah, itu tanggung jawab kami.
Karena itu betul.
Pak Jokowi dan tim luar biasa sudah bekerja.
Kami namanya kontender ya.
Kita lagi rapikan diri buat peta.
Kita pengen pergi jauh.
Makanya kita agak rame-rame dikit.
Klik baru jauh nanti.

Kalau Partai Demokrat?
Kalau saya sih sudah jelas ya.
Kalau Jokowi kan udah pasti gagal.
Gagalnya udah ketahuan.
Dulu dia bilang nggak impor.
Ternyata sekarang kan semuanya impor.
Beras, bangga Menteri Pertanian panen raya.
Menteri Perdagangan juga dengan bangga memasukkan jutaan ton beras dari Vietnam.
Dulu kata Pak Jokowi, saya nggak akan ngutang.
Ngutang yang terbesar dalam periode yang sangat singkat.
Kemudian tenaga kerja asing yang hari ini pengangguran begitu banyak, ya kan, di bawah.
Kenapa masa tukang cangkul, tukang aduk semen didatangkan dari Cina?
Dan itu kan rakyat sudah tahu.
Kemudian hal-hal yang lain.
Itu disampaikan PAN waktu itu ya?
Karena kan PAN ada di sana juga dulu.
Udah kita sampaikan.
dan mungkin bukan tidak didengar mungkin tidak sanggup ya
Nggak mampu dia melaksanakan itu.
Jadi menurut saya kalau sudah janji banyak terus 5 tahun nggak bisa, ya harusnya sadar diri lah.
Dan rakyat harus tahu itu. Gitu.
Kalau republik ini mau selamat ya pilih Prabowo.
Silakan. Kalau Demokrat akan menyumbangkan dalam koalisi ini pertama endorsement.
Endorsement dari ke kaum milenial dari AHY.
Endorsement ke masyarakat banyak, terutama rakyat kecil.
Jadi Pak SBY ini kan belum di.
Nanti akan ada.
Kemudian juga kita menawarkan kejutan nanti.
Kalau di sana ada revolusi mental, kita akan mengingatkan Pak Prabowo untuk menggunakan kembali revolusi putih.
Saya nggak bisa sebut sekarang, biar Pak Prabowo gitu yang akan menyebutkan.
Nah, kemudian yang lain kami melihat juga bahwa tokoh-tokoh ataupun influencer yang diambil oleh kubu sebelah ini lebih menguntungkan kubu Pak Prabowo Hatta.
Pak Prabowo Sandi.
Karena kita melihat banyak sekali influencer-influencer yang bisa mengendorsement terutama di kalangan agamawan tanpa menggunakan politik identitas.
Tapi endorsementnya bisa lebih meluas.
Nah, untuk operasi darat kita Pak SBY dan AHY akan keliling ke 157 kabupaten.
Untuk Demokrat.
Untuk Demokrat dan untuk pemenang Prabowo.
Terutama di tiga Jawa.
Sekali dayung dua.
Jaga bola.
Sekali dayung 2.30 atau setengah tiga.
Hen, apa yang bisa kita prediksi nih kalau dilihat dari data historical dan sampai sekarang ini?
Gini, memang itu tadi digarisbawahi oleh Mas Andi, bagus untuk catatan Gerindra bahwa di koalisi ini yang belum pernah jadi pemerintah itu Gerindra.
Jadi mau tidak mau harus lebih banyak mendengarkan.
Kemudian yang kedua, apa yang disampaikan oleh Mas Andi, Bang Yandri, Ustadz.
Mardani itu tadi bagus sekali.
Itu hal yang tidak pernah diungkapkan oleh Prabowo.
Setiap kali dia pidato, setiap kali dia debat.
Harus ada isinya seperti itu.
Jangan tentang nasionalisme aja.
Jangan tentang bagaimana Indonesia ini menjadi macan Asia saja.
Dan menurut saya yang terpenting juga gaya di 2014 pada saat panggung kosong.
Itu tidak bisa lagi digunakan oleh Prabowo pada saat panggungnya sudah ada isinya.
Jadi ya sekarang tantangan dari bapak-bapak ini bagaimana mengubah Prabowo.
Yang udah pernah pelukan pasti ngerti Prabowo.
Saya mau nambahkan sedikit.
Saya ingin agar pemerintah ini menghargai gerakan 2019 ganti presiden. Kenapa?
Karena ini cara yang paling efektif memindahkan politik identitas menjadi politik yang rasional.
Kalau enggak nanti masyarakat akan menggunakan cara-cara politik identitas lagi.
Seperti pada Pilkada Jakarta.
lebih baik dengan dua ribu sembilan belas
lebih baik dengan dua ribu sembilan belas ganti presiden
ini politik rasional
Ini politik rasional.
Misalkan masa sih iklan di studio apa namanya bioskop, masa sampai ke bioskop ada iklan, itu namanya panik.
Ya iklan mah di TV.
Dia dapat apa nama penghasilan TV.
Kan jangan di ruang-ruang studio.
Nanti kita bikin episode khusus ngomongin kelompok sebelah ya.
Kita sekarang ngomongin ini dulu sendiri.
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya.
Waktunya sangat terbatas.
Dan kita akan lihat tweet-tweet Andi seperti apa ke depan.
Seperti apa koalisi Prabowo?
Lihat tweet saya juga dong.
Jadi kadang-kadang tweet yang semacam itu lebih di tweet ya.
Yang lurus.
Kita akan jumpa lagi dengan bapak-bapak ini barangkali ke depan.
Dan barangkali kita akan undang koalisi sebelah agar lebih hangat barangkali ya.
Kami akan jumpai Anda minggu depan.
Ucapkan terima kasih dan sampai jumpa.